Kita semua di sini buat dia, kan?
Re, kayaknya lo juga harus nenangin Boy deh.
Kayaknya Boy terpukul banget.
Saya dia kayak nyesel gitu udah ngizinin Haikal buat ikutan turnamen.
Lagian juga kenapa sih pada ikutan kejuaraan tarung bebas?
Gue cuma mau ngelindungin anak-anak warrior yang tadinya mau dihabisin sama guru karate si Rio.
Dan Boy menantangnya ribut di kejuaraan daripada harus ribut di jalan.
Eh, Haikal malah pengen ikut. Lu tau sendiri lah Haikal orang gimana.
Udah, Re. Mending lo tenangin Boy dulu, Gi.
Udah bentar ya.
Boy, kita
Gitu ya.

Nggak tahu.
Ngajakin gue bercanda.
Soalnya kalau gue ngeledekin.
Mau jadi agak rileks dikit.
Dia sekarang.
Saudara sadar.
Cuma kita tinggal menunggu hasil rongsennya.
Dan kepala dia terkena benturan keras.
Cuma kalau bisa jangan rame-rame ya.
Kalau gitu yang masuk biar.
Sama Cindy aja.
Nanti kalau Raya yang masuk.